Inilah keindahan kawasan wisata hutan Pinus Lenong di Desa Tondok Bakaru,
Kecamatan Mamasa, Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Kawasan hutan pinus bertingkat 3 seluas 2 hektar ini menawarkan keindahan yang memukau.
Pengunjung dapat menikmati keindahan alam berupa deretan hutan pinus yang menjulang tinggi dan tertata rapi.
Sejumlah spot foto menarik juga tersedia.
Dari puncak kawasan wisata hutan pinus ini, pengunjung dapat memandang keindahan kawasan pedesaan Kota Mamasa.
Dengan hamparan sawah teras sering di kaki bukit Mambuliling.
Menurut saya, wisata Desa Tondok Bakaru ini memiliki potensi wisata yang sangat luar biasa.
Karena di atas ketinggian dan juga kita bisa melihat pemandangan Kota Mamasa dari sini.
Menurut pengelola, nama Lenong berarti benteng yang dibuat oleh leluhur mereka.
Lendang itu artinya satu pemukiman yang dibuat orang tua untuk membangun pemukiman yang bisa jadi benteng.
Jadi lenong itu hampir sama pengertiannya dengan benteng.
Awalnya ini kita tanam kayu ini untuk kayu bakar dan bahan bangunan.
Sejak dibuka kembali, sarana protokol kesehatan disiapkan demi mencegah penularan COVID-19.
Pengelola berharap kawasan.
Hutan Pinus Lenong bisa menjadi tempat wisata alternatif bagi warga di tengah pandemi. Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.